Setelah 4 tahun kasus pembunuhan siswa SMK.
Andriana Noven kembali dibuka kepolisian.
Pada Kamis siang, aparat Polresta Bogor Kota
Melakukan olah TKP ulang di lokasi pembunuhan.
Olah TKP digelar di lokasi penusukan Noven.
Di kawasan Jalan Riau, Baranang Siang, Kota Bogor, Jawa Barat.
Mencari petunjuk baru termasuk memeriksa 34 orang saksi.
Kasus pembunuhan Noven ini menjadi sorotan publik.
Lantaran terduga pelaku sempat terekam kamera CCTV.
Berada di lokasi pembunuhan.
Meski begitu, polisi belum memiliki bukti.
Hingga kasus ini mandek selama 4 tahun.
Andriana Yubelia Noven tewas ditusuk seseorang.
Pada 8 Januari 2019.